Kita awali CNN Indonesia Today dari informasi terkait aksi rusuh kelompok warga yang terus berlanjut di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Ratusan pelaku rusuh menutup jalan raya di Jalan Andi Pangeran Pettarani, Makassar pada Sabtu dini hari.
Mereka bahkan merusak sebuah mobil patroli milik Polres Gowa yang tengah melintas.
Beginilah video amatir warga saat kelompok perusuh menutup seluruh ruas Jalan Andi Pangeran Pettarani, Makassar, Sulawesi Selatan.
Dan menyerang sebuah mobil patroli milik Polres Kabupaten Gowa yang melintas di sekitar lokasi.
Para pelaku diketahui merusak mobil patroli ini dengan menggunakan batu dan balok kayu.
Beruntung aparat polisi yang mengendarai kendaraan ini berhasil dievakuasi oleh rekan-rekannya.
Yang lain dengan menembakkan gas air mata ke arah kelompok.
Warga tersebut dan membawa mobil patroli ini keluar dari kerumunan massa. Dia dari arah Urip ke Gowa, tapi tidak tahu ada bilang ada demo. Jadi yang paling belakang terjebak sama massa, jadi dihancur. Nah, terus Oh, itu mobilnya sempat dihambur pakai apa, Pak? sempat putar balik. Pakai batu. Batu di? Iya, sama balok. Ada balok. Ada selain batu apa lagi dia bawa itu?
Yang di dalam mobil bagaimana? Bapak itu polisi katanya kena sininya. Oh, sempat kena. Iya, kena. Baru ada temannya yang lain datang.